Akibat dari mantra Kalacakra, Ger Prabu. Maaf, Resi. Apa yang harus aku lakukan agar tenaga dalamku
Pulih kembali. Tidak ada cara lain, Ger Prabu. Iwal ti Ger Prabu mesti nunggu selama tilu.
Poe, Ger Prabu, selama 3 hari.
Kalacakra. Ini pasti ada gabungan yang bisa membuat Kalacakra meningkat. Tidak hanya.
Jaga Dewa Batara. Dinda terluka dalam.
Woi, warga. Woi, pada takut sama pedang, woi.
Kalau saya mah tidak takut atuh.
Panas.
Tolong.
Mohon maaf, Rai Prabu.
Aku tidak bisa mengendalikan.
Pedang batu giok itu.
Gusti Prabu, aku mohon.
Mungkin Gusti Prabu dapat membebaskan Raden Walang Sungsang.
Agar pedang itu menjadi tenang.
Bebaskanlah Raden Walangsungsang. Baiklah.
Kau
Aku
Oh, kau ternyata Arda Lepa.
Aku tidak sabar ingin menikahi Nimas Rara Santang.
Murid lemah seperti kau.
Tidak pantas menikah dengan Rara Santang.
Berani-beraninya kau mengatakan itu padaku.
Kau pikir aku tidak tahu?
Kalau bukan karena Resi Guru.
Kau tidak akan bisa mengalahkan Kian Santang.
Siapa yang kuat di antara kita?
Aku bisa.

Aku
Kau

Hentikan!

Aku
Ger Prabu. Resi Guru, apa yang terjadi padaku?
Tidak bisa menyalurkan tenaga dalamku. Tong hariwang, Nger Prabu. Itu.
Semua akibat dari mantra Kalacakra, Ger Prabu.

Dalamku pulih kembali. Tidak ada cara lain, Ger Prabu.
Iwal ti Ger Prabu.
Mesti nunggu selama 3 poe.
Ger Prabu selama 3 hari. Tapi Resi Guru, bagaimana kalau

Sabar, Ger Prabu.
Sing tawakal. Ini semua garisan Hyang Widi, Ger Prabu.
Semua sudah diatur.
Nanti esok Jaka Ningketo bakal tahu apa yang terjadi, apa.
Maksud dengan semuanya, Nger?
Sing percaya.
Ger Prabu. Resi Guru.
Sekali ini saja.
Santang dari orang.